Ini belakangan sederet nama mulai dari pengusaha hingga menteri diusulkan menjadi ketua tim sukses Jokowi Ma'ruf pada pemilihan presiden mendatang.
Namun akhirnya nama Erick Thohir resmi ditunjuk sebagai Ketua Tim Kampanye Nasional Joko Widodo Ma'ruf Amin setelah melalui proses seleksi oleh 9 partai koalisi Jokowi Ma'ruf Amin.
Tensi politik menjelang pemilihan presiden dan wakil presiden 2019 kian tinggi.
Sejumlah tokoh, mulai dari pengusaha hingga menteri, difavoritkan menjadi ketua tim sukses Jokowi Ma'ruf Amin.
Namun, dari nama-nama tersebut, nama pengusaha Erick Thohir akhirnya terpilih menjadi ketua tim kampanye nasional Joko Widodo Ma'ruf Amin pada pemilihan presiden 2019.
Erick Thohir adalah seorang pengusaha asal Indonesia, pemilik sekaligus pendiri Mahaka Group yang merupakan perusahaan induk dari sejumlah perusahaan media dan entertainment.
Grup Mahaka Media milik Erick Thohir kini telah berhasil menguasai berbagai macam media di Indonesia, termasuk di antaranya sejumlah majalah, sebuah stasiun televisi, hingga stasiun radio. Kalau dari sejarah negara Asia Tenggara yang bisa mendapatkan medali ini paling tinggi itu Thailand.
Selain di media, Erick Thohir juga mengembangkan sayap di bidang olahraga.
Diawali dengan pendirian klub bola basket Mahaka Satria Muda Jakarta dan Mahaputri Jakarta, hingga membeli saham klub Inter Milan Italia dan Massimo Moratti seharga 350 juta euro atau setara 5,3 triliun rupiah.
Erick Thohir pun lantas didapuk menjadi presiden klub Inter Milan sejak 15 November 2019.
Tidak sampai di situ, kecintaannya di dunia olahraga membuat Erick Thohir ditunjuk menjadi Ketua Komite Olimpiade Indonesia atau KOI periode 2015-2019 dan Ketua
kesuksesan asian games kemarin erick thohir menunjukkan kemampuan tersebut di indonesia
Hingga berhasil membawa Indonesia.

Kesuksesan Asian Games kemarin akhirnya membawa Erick Thohir ditunjuk menjadi ketua tim sukses pasangan calon presiden Joko Widodo Maruf Amin pada pemilihan presiden mendatang.